Status tersangkanya Setia Novanto, Rumah Sakit Premier Jatinegara, Jakarta Timur.
Menyatakan hanya bersedia membuka data kesehatan Setia Novanto saat dirawat kepada aparat hukum saja.
Hal ini menanggapi permintaan Wakil Presiden Yusuf Kala.
Agar mereka mengungkap kondisi Ketua DPR RI saat dirawat di Rumah Sakit Previa.
Rahasia medis itu punya pasien.
Dan kami tidak bisa membuka secara publik di depan umum tentang rahasia pasien siapa pun.
Baik itu pasien yang sedang dirawat, dalam perawatan, baik pun pasca rawat inap, itu kami tetap melindungi.
Dan kita mengacu regulasi dari pemerintah bahwasanya hak pasien itu kita harus dijaga.
Kita regulasi tadi mengacu kepada undang-undang juga bahwasannya kalau itu diminta oleh aparat penegak hukum.
Kami kan tidak mungkin menutupi kan. Artinya.
Sebelumnya Wakil Presiden Yusuf Kala mendorong pihak Rumah Sakit Premier untuk menjelaskan kondisi Setia Novanto.
Konfirmasi rumah sakit bisa membantu.
Agar masyarakat bisa mendengar langsung dari pihak yang berkompeten.
Yang paling pokok di sini ialah sebenarnya harus kasus ini harus ada penjelasan dari dokter.
Bahwa semuanya sakit apa?
Supaya masyarakat percaya ya Pak?
Ya harus dokter menjelaskan bahwa dia memang sakit kan.
Ya, sempat dirawat beberapa waktu lalu di Rumah Sakit Premier Jatinegara karena penyakit vertigo yang dialaminya.
Kini Ketua Umum Partai Golkar Setia Novanto sudah aktif di berbagai kegiatan kepartaian dan juga parlemen.
Kepada CNN Indonesia, Setia Novanto mengaku bersyukur menang pra-peradilan, terbebas dari status tersangka.
Dugaan korupsi KTP elektronik yang menjeratnya.
Novanto juga mengakui sempat ada desakan mundur.
Ketua Umum yang diembannya.
Berikut wawancara eksklusif Heranov Al-Bashir bersama dengan Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto beberapa waktu yang lalu.
Ya, tentunya Anda sudah mengenal siapa sosok di samping saya saat ini.
Ada Pak Setia Novanto, Ketua Umum Partai Golkar.
Selamat malam, Pak.
Gimana kesehatan Bapak?
Dia sudah recovery pelan-pelan, tapi ya kita tetap harus hati-hati lah. Gitu.
Sebenarnya apa sih yang dialami Bapak selama ini, Pak?
Penyakit apa, Pak? Kan.
Pertama ini kan vertigo.
Dari vertigo, terus ternyata setelah kita cek ada harus dikateter.
Kateter, nah, akhirnya kita lihat, nah, recovery, kita lihat secara keseluruhan gitu.
Ini penyakit yang memang buat saya baru gitu ya.
Yang selalu tiba-tiba.
Nah, ini yang membuat saya harus hati-hati kalau vertigo itu.
Ya, masih dua.
Bagaimana dengan internal Partai Golkar, Pak?
Masih solid atau tidak?
Saya melihat kemarin ada kehadiran dari Pak B.J. Habibie, kemudian Pak Akbar Tanjung, Pak Ical, Pak Agung Laksono di acara seminar Partai Golkar.
Ya, ini saya syukur alhamdulillah.
Pertama-tama saya juga ini adalah suatu mujizat.
Tuhan, saya sudah diberikan kemarin adalah pra peradilan ini dengan bebas.
Nah, tentu saya berterima kasih kepada Allah SWT.
Nah, tentu kita harapkan bahwa semua pihak ini bisa saling menyadari bahwa inilah proses yang hukum yang saling bisa dimengerti.
Bahwa ini proses yang secara profesional bisa dipertanggungjawabkan.
Nah, tentu dengan seminar yang kumpul.
Kemarin dari Pak Habibie, Pak Abu Bakri, Pak Akbar, Pak Agung Laksono, dan juga para tokoh-tokoh serta para pengurus.
Ini menunjukkan kebersamaan Partai Golkar itu sangat tinggi.
bapak nanti yang mungkin akan mendaping pak jokowi di dua ribu sembilan belas
Saya ini selalu berdoa yang penting selamat gitu.
Sudah nggak berpikir lagi untuk cawapres.
Saya lebih senang.
Adalah kita akan mendukung siapa calon wakil presiden akan datang.
Baik, terima kasih atas waktunya Pak Setya Novanto, Ketua Umum Partai Golkar dengan CNN Indonesia.
Demikian perbincangan saya dengan Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto pasca pulih dari sembuh dari sakitnya yang beberapa waktu lalu kita tahu tidak sempat menghadiri beberapa pemanggilan dari Komisi Pemberantasan Korupsi dan juga beberapa sidang tentunya.
Heranof Bashir, CNN Indonesia.